Menanggapi kasus ratusan warga di Desa Sukabakti, Tarogong Kidul, Garut, Jawa Barat yang tiba-tiba terlilit utang meski tidak mengajukan pinjaman.
Anggota Kepolisian Resort Garut memutuskan membuka posko pengaduan.
Posko pengaduan ini didirikan meski hingga saat ini polisi belum menerima laporan dari pihak yang telah dirugikan.
Pada Rabu sore, pihak Desa Sukabakti memastikan 407 warganya tercatat tiba-tiba memiliki utang tanpa mengajukan pinjaman.
Tiga orang sudah melakukan verifikasi penghapusan data peminjam dan juga belum diketahui apa yang menyebabkan ratusan warga desa Sukabakti secara tiba-tiba memiliki utang.
Polisi menduga ada kebocoran data warga dan adanya indikasi terjadinya kasus pinjaman fiktif.
Sampai dengan saat ini kami masih menunggu pihak-pihak yang akan melaporkan kepada kami, pihak kepolisian.
Karena ini juga menjadi
Bahan kami untuk menindaklanjuti laporan-laporan yang sekiranya akan masuk.
Dan kami akan pelajari apabila ada laporan dari pihak-pihak yang merasa dirugikan.
Kalau kayak nilai kerugian kayak begitu belum ada jadi kan ya?
Belum, ini masih kami lakukan komunikasi di pihak-pihak yang merasa dirugikan maupun dengan pihak PNM sendiri.